Demi memberi pengetahuan dan keterampilan dalam mengembangkan usaha mikro.
Sahabat Ganjar menggelar pelatihan pengembangan usaha mikro bagi masyarakat di Pandeglang, Banten.
Selain menggelar pelatihan, Sahabat Ganjar juga menggelar bazar murah untuk membantu warga memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Dengan memberikan pengetahuan dan keterampilan yang dibutuhkan dalam mengembangkan usaha mikro oleh masyarakat.
Acara pelatihan ini dihadiri oleh ratusan peserta dari berbagai usia dan latar belakang.
Mereka bersemangat untuk meningkatkan usaha mikro.
Salah satu pembicara pamungkas mengungkapkan kesan positifnya dalam acara ini.
Kalau pengembangan era digital saat ini sangat penting ya Mas ya.
Karena kalau kita sendiri tidak bisa mengikuti era digital ini, kita akan ketinggalan.
Di Pandeglang sendiri ini kita sangat agak sedikit tertinggal ya.
Dan memang kita harus rutin untuk sosialisasi kegiatan-kegiatan dari Sahabat Ganjar untuk masyarakat Pandeglang tentang platform atau usaha mikro era digital ini.
Sebelum acara pelatihan, Sahabat Ganjar juga menyelenggarakan kegiatan bazar murah yang dilaksanakan di Kecamatan Saketi pada Sabtu pagi.
Ridwan Kholik selaku DPW Banten mengungkapkan bazar ini sangat membantu warga dalam memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Selain itu, menurut Ridwan, warga Pandeglang turut berkontribusi dalam memenangkan Ganjar Pranowo di Pilpres 2024 mendatang.
Diadakannya kegiatan ini adalah untuk mensosialisasikan Bapak Haji Ganjar Pranowo, yang mana beliau adalah calon presiden di tahun
sejauh ini bu
Udah siang nih, Bu.
Kami akan bersosialisasi kepada warga masyarakat di Provinsi Banten dan hari ini kami berada di Kabupaten Pandeglang.
Sangat antusias sekali.
Warga masyarakat di sini berbondong-bondong ya, ikut serta di dalam kegiatan kami, yaitu kegiatan bazar murah dan workshop teknologi di era digitalisasi ini.
Rangkaian kegiatan ini merupakan bagian dari upaya Sahabat Ganjar dalam memberdayakan masyarakat dan mengoptimalkan.
Memaksimalkan potensi ekonomi di daerah, serta membantu mewujudkan kemandirian ekonomi bagi pelaku usaha mikro.
selamanya giangan gian brian sepuluh rohan haltarian pc abis tujuh belas